Pembangunan jembatan penyeberangan multiguna atau Skybridge Tanah Abang sudah rampung 100%.
Namun hingga akhir November jembatan sepanjang 386 meter ini belum terintegrasi langsung dengan stasiun Tanah Abang.
Jalan penghubung antara stasiun dan jembatan penyeberangan multiguna Tanah Abang masih dibatasi tembok setinggi 1 meter.
Masyarakat pengguna KRL pun tidak bisa melintas ke area skybridge tersebut.
Begitu pula dengan masyarakat dari Jalan Jati Baru, JPM masih ditutup untuk umum.
Salah satu alasan JPM ini belum dibuka karena PT KAI akan menyesuaikan dengan arus dan jumlah penumpang di Stasiun Tanah Abang.
Menurut Deputi Daop 1 Sofian Hasan, gerbang tempel kartu masuk dan keluar penumpang KRL akan diubah posisinya agar mudah terintegrasi dengan JPM Tanah Abang.
Itu kalau gate-nya dipindah ke arah sini. Nah, karena space-nya kan nggak cukup. Nah, ini gate-nya hanya kita mundurkan 7 meter.
Pada Tanah Abang saya sudah sampaikan bahwa penumpang Tanah Abang itu yang melewati pintu sini 40.000 penumpang.
Begitu pula dengan kios di JPM Tanah Abang. 446 kios seluas 3 meter persegi bagi pedagang kaki lima juga belum diisi.
Pemerintah Provinsi DKI mengaku khawatir jika diperbolehkan jualan sebelum akses Tanah Abang dan JPM dibuka.
Pembeli akan sepi.
Perkembangan ya, jangan nanti begitu seminggu belum kita nggak naikin, dan jangan diprotes.
Karena pekerjaan itu kadang-kadang bisa maju ya Pak Sofian, bisa mundur kan gitu ya. Jadi harusnya harus diperhitungkan juga.
Pedagang prinsipnya begitu ini dibuka, kita naikin seluruhnya. 446 termasuk Blok F. Ya.
Ombudsman juga telah memastikan sarana fasilitas umum JPM siap untuk digunakan.
Keamanan di sekitar Skybridge pun telah diantisipasi dengan memasang CCTV di beberapa titik.
Dan hari ini kita sudah melihat bahwa keempat unsur itu sudah dilakukan semuanya oleh PD Pembangunan Sarana.
Dan PT KAI tadi sudah juga berjanji akan membuka gate yang ini sesuai dengan kebutuhan. Mungkin kita harapkan minggu depan itu sudah selesai.
Dan para pedagang sudah bisa dialihkan ke atas, penumpang sudah bisa dialihkan ke sini.
Skybridge Tanah Abang nantinya akan menjadi jembatan.
Penghubung antara Stasiun Tanah Abang dan Pasar Tanah Abang Blok G.
Jembatan ini juga dibangun untuk mengatasi kesemrawutan penumpang, pedagang, dan transportasi yang selama ini terjadi di kawasan Jalan Jati Baru Tanah Abang.
Indrayani Laksmi, Jakarta.